Congrats ya udah jadian.
Sama kayak gue dan pangeran dong.
Ya kan, Bim?
Kalau si lap mobil kering itu cari masalah sama gue sama teman-teman gue.
Harus gue kasih pelajaran tau gak?
Ran, Ran, Ran, Ran, Ran.
Dia gak macem macem kok sama gue, Ren.
Oh, gitu sekarang.
Lo malah belain dia.
Gue gak belain dia.
Dan emang gak terjadi apa-apa.
Semua ini salah paham, Ran.
Salah paham gimana coba?
Tadi gue sempat nguping pembicaraan si Putri sama Citra.
Tapi gue malah kepergok sama si Rizky.
Ya mungkin dia mikir kalau.
Tapi emang gak terjadi apa-apa.
Tunggu, tunggu, tunggu.
Terus tadi kenapa si Rizky bilang
Usus goreng sama cewek alien itu bisa kena masalah.
Masalah Citra mending gue ceritain ke pangeran apa enggak ya?
Gue kehilangan lo sama Rizky, sahabat.
Gue harus bisa kuat.
Semua masalah ini.
Karena kalau enggak,
Kalau gue gak bisa kuat.
Gue bakalan kehilangan teman-teman gue.
Gue gak mau.
Sampai gue ngerusak.
Gue harus kuat demi nyokap gue, Put.
Dan gue beruntung banget punya teman sekeren lo.
Lo sahabat terbaik gue.
Gue merasa bersalah banget.
Dia pasti tertekan banget.
Gara-gara kasus bokapnya.
Woi.
itu dulu yang aku kena
Malah bengong. Ya.

Ini ada yang aneh nih.
Lo sejak kapan peduli sama cewek alien itu?
Lo mulai suka ya sama dia?
Kok kamu belum masuk kelas sih?
Apa jangan-jangan nungguin aku ya?
Gak usah pegang-pegang tangan gue.
Satu hal lagi.
Gak usah kepo sama urusan gue.
Gue lagi ada urusan.
Emang apa salahnya sih?
Aku mau deket-deket sama my boyfriend.
Karena lo tau apa?
Gue bukan pacar lo.
Si Putri sama Rizky ada apaan tuh?
kayaknya bakal heboh seluruh kampus
Ada apa ya?
Nyebelin banget sih.
Lu mau ke kelas kan?
Bareng sama gue aja ya.
Panya, kita lihat yuk yang lagi sibuk-sibuk.
Eh, tungguin dong.
Gue harus lakuin ini, Put.
Ini demi sahabat kita.
Gue nggak tahu lagi gimana caranya.
Hadapin ancaman Mel.
Selain pakai cara seperti ini.
Beruntung banget sih Putri bisa dapetin hati Rizky.
Mereka emang cocok banget sih.
Mendingan sama dia deh.
Daripada sama si pangeran.
Congrats ya udah jadian.
Sama kayak gue dan pangeran dong.
Ya kan, Bim?
Rumit banget sih masalah yang menimpa dia.
Siapa pun yang berani gangguin Putri.
Dia bakal berurusan sama gue.
Karena sekarang Putri pacar gue.
Please lo bilang sesuatu.
Lo sangkal semua omongannya Rizky.
Lo gak beneran jadian sama Rizky kan?
Gue bingung, batu bata.
Gue juga gak mungkin cerita sama lo.
Kalau semua ini gue lakuin demi Citra.
Lagian kalau lo tahu.
Bisa-bisa masalahnya akan semakin ribet.
Gue gak mungkin libatin lo dalam masalah Citra sama Mel.
Karena lo sendiri gak bisa ngatasin masalah lo sama Mel.
Ikut gue sekarang.
Gak usah kegeeran deh lo.
Gue gak denger Putri ngakuin lo sebagai pacar.
Nyebelin banget sih.
Kok si pangeran malah pergi gandengan sama si cewek asongan itu?
Jangan diem aja dong.
Ayo do something.
Lo pacarnya.

Aku ngeliat mereka lari ke arah mall deket kampus, Dad.
Nanti Daddy yang urus semuanya ya.
Ada apa, Pak Remon? Apa ada masalah?
Permasalahan tetap sama, Pak Alex.
Tentang pangeran dan Mel.